Sesaat lagi Anda akan menyaksikan.
Perekonomian Indonesia yang sangat tinggi, lebih dari 60% kontribusi.
Terhadap PDB di Indonesia, sehingga sangat-sangat penting.
Bagi kita untuk menopang, mendukung, dan juga memperluas.
Peluang bagi UMKM untuk melakukan usahanya.
Tapi ketika saat pandemi COVID-19.
Berlangsung ternyata cukup terpukul ya usaha UMKM ini.
Nah, Insight with Desi Anwar kali ini akan membahas bagaimana.
Strategi untuk memulihkan kembali perekonomian UMKM.
Dan tentu saja kalau kita bisa memulihkan kembali UMKM.
Kita bisa juga memulihkan kembali perekonomian Indonesia.
Perekonomian global mulai pulih dan diperkirakan tumbuh positif pada 2021.
Dalam upaya melaksanakan.
Program Pemulihan Ekonomi Nasional.
Pemerintah terus memberikan dukungan kepada UMKM.
Karena UMKM merupakan pilar terpenting dalam perekonomian Indonesia.
Jumlah UMKM di Indonesia yakni sebesar 64,19 juta.
Di mana komposisi usaha mikro dan kecil sangat dominan.
Yakni 64,13 juta atau sekitar 99,92%.
Dari keseluruhan sektor usaha.
Pandemi COVID-19 mengubah perilaku konsumen dan peta kompetisi bisnis.
Yang perlu diantisipasi oleh para pelaku usaha.
Akibat adanya pembatasan kegiatan.
Konsumen lebih banyak melakukan aktivitas di rumah.
Dengan memanfaatkan teknologi digital.
Di era disrupsi ini,
Digitalisasi semakin relevan dan strategis bagi UMKM.
Untuk tetap bertahan dan berperan sebagai penggerak utama pemulihan ekonomi.
Sejalan dengan arahan Wakil Presiden RI Ma'ruf Amin.
Pada puncak peringatan Hari UMKM Nasional 2021.
Bank Negara Indonesia menegaskan komitmen meningkatkan pembinaan.
Dan pengembangan pelaku usaha mikro kecil dan menengah.
Selain agar UMKM dapat bertahan dan memperkuat bisnisnya.
Di tengah pandemi.
BNI menyiapkan solusi terintegrasi bagi para UMKM.
Agar dapat naik kelas dan menembus pasar ekspor.
Seluruh stakeholder lintas Kementerian Bank Indonesia.
BUMN, dan swasta telah bersinergi untuk menghadirkan inovasi.
Bagi UMKM Indonesia.
BNI hadir dengan beragam solusi untuk UMKM.
Agar dapat bertahan di tengah pandemi.
UMKM bisa mendapatkan pemberdayaan untuk peningkatan kapasitas.
Dan kualitas produksi edukasi penyusunan laporan keuangan.
Yang tidak kalah penting,
Yakni dukungan perluasan pemasaran produk.
Melalui business matchmaking dengan buyer di pasar global.
BNI hadir dengan beragam solusi keuangan dan digital.
Bagi pelaku UMKM.
Agar tetap bertahan dan memperkuat bisnisnya.
Di tengah pandemi COVID-19.
Ada Pak Teten sama Pak Iqbal. Ya, apa kabar? Ini Baik. Ini kalau kita bicara mengenai UMKM ini udah pas ini. Pakar-pakarnya.
Sebagai Menteri Koperasi dan UMKM dan juga nih Direktur Bisnis UMKM. Saya rasa perlu banyak yang
Kita gali ya, apa apa saja yang kita bisa kembangkan supaya UMKM kita, usaha mikro, kecil dan menengah.
Kita itu bisa menjadi istilahnya nomor satu lah. Karena ini penggerak perekonomian Indonesia yang sangat sangat kuat ya.
mana pak iqbal kita kemana sekarang
Supaya lebih pas, kita Pak Menteri, Mbak Desi, kita mampir di BNI Xpora, itu solusi terbaru dari BNI untuk kita bisa membantu UMKM.
BNI Expora. Yuk, silakan.
Insight with Desi Anwar, kali ini kita ditemani oleh Menteri Koperasi dan UMKM, Pak Teten.
dan juga pak iqbal

Ada Direktur Bisnis UMKM BNI, Pak Muhammad Iqbal.
Kita apa kabar ya? Tadi kita sudah sempat ketemu di lantai Smesco Indonesia.
Ini sebuah gedung yang cukup familiar ya.
Tapi saya kenalnya itu sebagai semacam etalase untuk memasarkan produk produk Indonesia.
By the way, interview ini kita laksanakan sesuai prokes ya.
Kita semua sudah divaksinasi, sudah di antigen, dan juga kita cukup jaga jarak.
Nah, Pak Teten, kalau kita lihat selama lebih dari 1,5 tahun ini.
Krisis ekonomi akibat pandemi COVID-19 sudah kita rasakan.
Dan tentu saja kalau kita melihat dari segi ekonomi Indonesia itu.
Bisnis UMKM nya merupakan tulang punggung lah dari perekonomian kita.
Dari kooperasinya dan juga pelakunya, kalau tidak salah lebih dari 97%.

Bahkan 99% adalah pelakunya itu dari UMKM.
Jadi kontribusinya itu terhadap perekonomian luar biasa.
Sehingga kalau saya lihat, kalau kita ingin memulihkan perekonomian Indonesia.
Penting perlu untuk mendukung ya daya saing dan juga produktivitas dan kualitas dari UMKM itu sendiri.
Kita berada di Smesco Indonesia ini, Pak Teten.
Apa yang kita pelajari dari masa pandemi ini untuk memperkuat lagi UMKM?
Apa strateginya? Karena lebih dari 27% ya sempat turun akibat pandemi COVID-19 ini penghasilannya.
Ya, kalau pandemi saya kira memberi pelajaran ke kita mana saja yang bisa survive dan tidak survive.
Dan supply chain juga menjadi penting bagi UMKM.
Karena yang bisa bertahan, yang sekarang bisa go digital, itu naik 27%.
Yang berbasis digital.
Yang memiliki. Ya, dan sekarang kita udah lumayan, udah ada 15,9 juta UMKM atau 23% yang sudah terhubung ke ekosistem digital.
Sebelumnya hanya 8 juta, selama 10 tahun ya usia e-commerce hanya 8 juta.
Tapi dalam 1,5 tahun naik jadi 15,9 juta.
Jadi sisi positifnya lah dari.
Nah, yang kedua, UMKM yang didukung dengan supply chain.
Akses kepada pembiayaan, bahan baku, ya, SDM, pasar itu yang bisa survive.
Nah, termasuk mereka yang punya kemampuan untuk adaptasi dan melakukan inovasi produk sesuai dengan market yang baru.
Market yang baru itu yang go digital.
Dan yang kedua, di tengah pandemi ini kan daya beli turun.
Mereka mengkonsumsi hanya tiga.
Kebutuhan utama, makanan minuman, healthcare, sama home care.
Nah, UMKM yang bisa melakukan adaptasi dan inovasi produk ketiga ini dan go digital itulah yang bisa survive.
Jadi harus ada inovasi, harus ada kreativitas.
Kalau dalam 1,5 tahun ini kan tadi disebut ya 23% sekarang yang sudah pindah lah atau memiliki basis digital itu sendiri.
Tapi yang melakukan inovasi itu sendiri dari.
Begitu banyak jumlah UMKM yang kita miliki, 64 juta kalau tidak salah itu.
Berapa persen yang kelihatan berinovasi dan berkreasi selama ini?
Ya, saya misalnya begini.
Misalnya dapur-dapur di rumah yang memproduksi makanan siap saji, frozen food, ya, dan lain sebagainya yang jual secara online.
Termasuk juga yang banting setir.
Kafe, restoran yang tidak bisa jualan secara offline.
Offline mereka jual secara daring.
Jadi saya melihat resiliensi ya UMKM dari waktu ke waktu, dari krisis ke krisis, itu mereka tuh punya tuh kemampuan adaptasi seperti itu.
Mungkin karena skala usahanya kecil ya.
Beda dengan yang besar untuk banting setir itu kan terlalu banyak gerbong yang harus ditarik.
Nah, sehingga di dalam krisis ekonomi saat ini termasuk krisis sebelumnya.
Kan yang bisa menggerakkan ekonomi itu justru UMKM.
Ini juga terkait bukan soal mereka fleksibel dari segi bisnis ya karena kecilnya.
Tapi juga memang ini terkait dengan pendapatan keluarga.
Mereka nggak bisa berhenti berusaha.
Kalau enggak mati.
Inilah yang menggerakkan.
Jadi motivasinya sangat tinggi.
Jadi mereka untung sedikit juga nggak jadi masalah.
Ekonomi keluarga harus tetap bergerak.
Dan inilah dinamisatornya.
Makanya kalau kita tanya di perbankan, kredit yang paling hit kan kredit untuk UMKM saat ini.
Yang besar mungkin nunda investasi, menunda ekspansi bisnis, menunggu situasi ekonomi pulih.
UMKM kan nggak bisa terkait dengan ekonomi keluarga.
Ya, jadi mereka.
Saya lihat juga pemerintah dalam program PEN-nya ya.
Pemulihan ekonomi nasional kan memfokuskan banyak sekali cukup besar anggaran untuk membantu UMKM.
Bekerja sama dengan Bank Himbara ya.
Salah satunya adalah BNI tentu saja sebagai yang salah satu yang terbesar.
Ini selama 1,5 tahun ini khususnya, Pak Iqbal.
Apa apa saja yang dilakukan untuk tadi?
Ini kan bisnis keluarga.
Jadi sangat terdampak.
Mungkin mereka punya kredit yang tidak bisa mereka bayar bunganya atau pokoknya dan lain sebagainya.
Atau tidak bisa mendapatkan akses.
Apa apa saja yang dilakukan oleh BNI selama 1,5 tahun ini?
Mbak Desi, tadi menarik.
Tadi Pak Menteri sudah sampaikan.
Memang ternyata ada dua ekstrim yang terjadi di lapangan nih.
Ada cukup banyak pelaku UMKM yang survive.
Di contoh sektor-sektor perkebunan, komoditas, mereka malah menikmati, enjoy the growth gitu ya.
Tapi di sisi lain cukup banyak juga pelaku UMKM yang di ekstrim satu lagi.
Di mana mereka cukup terdampak dengan penjualan yang turun terus.
Seperti di perhotelan, pariwisata.
Pendekatan kami di perbankan pasti berbeda, Mbak Desi.
Jadi buat yang teman-teman yang pelaku UMKM yang menikmati growth, kita dampingi mereka dengan memberikan skema akselerasi.
Itu berapa persen dari?
Meskipun nggak besar.
Kalau kita persentase yang sektor growth-nya hanya 20-30% ya.
Mayoritas memang seperti yang Pak Menteri sampaikan tadi ada dalam.
Yang mana mereka cukup terdampak dengan penurunan penjualan sampai 75%.
Itu kalau kita lihat semua UMKM, mikro, kecil, menengah, itu rata-rata 40% turun penjualannya sampai 75%.
Nah, ini yang kita bantu dengan skema relaksasi.
Tadi Mbak Desi sampaikan. Relaksasi dalam bentuk
Apa restrukturisasi utangnya, Ada ada stimulus, ada bantuan-bantuan subsidi bunga gitu.
itu kalau di total ada selama satu bulan
Selama 1,5 tahun ini ada berapa ya jumlah yang difokuskan?
Budget untuk UMKM untuk program relaksasi, subsidi, hibah itu 126.
Triliun. 126 triliun. Atau 21.
1% dari total budget pemulihan ekonomi nasional.
Dan sampai sekarang sudah 100% terserap atau bagaimana dalam penggunaan?
Yang kami kelola sendiri, misalnya yang banpres produktif berupa hibah.
Untuk usaha mikro yang belum bankable itu sudah 92% penyerapannya.
Ini juga sangat efektif saya kira, selain membantu modal kerja bagi usaha mikro yang paling terdampak tadi.
Tapi juga sekaligus menggerakkan, meningkatkan daya beli masyarakat.
Sehingga kuartal 2 kan kemarin ekonomi bisa 7,0.
Ini karena kita ditopang dengan ekspor kita yang cukup kuat juga.
Tapi ini menarik Pak Iqbal karena BNI kan sebagai salah satu yang membantu ya menyalurkan.
Total berapa jumlah UMKM yang di bawah BNI sendiri yang mendapatkan manfaat dari relaksasi ini?
Dan fokusnya tadi selain tadi 75% yang kena terdampak itu kepada siapa siapa lagi?
Kami di portfolio kami, Mbak Desi, lebih kurang ada 150 ribu UMKM yang menikmati.
Mendapati stimulus dari pemerintah.
Baik itu KUR.
Dan ada banyak lagi skim yang dikucurkan pemerintah.
Dan dari semua itu ternyata progresnya lumayan untuk menahan mereka untuk nggak jatuh lebih dalam lagi.
Jadi kalau tadi Pak Menteri sampaikan sudah ada seratusan triliun sudah dikucurkan.
121 triliun dari segmen kami sendiri yang saat ini yang sudah kami berikan itu, kalau untuk KUR ya terutama KUR.
Kita sudah sampai 32, sudah mendapatkan mandat 32 triliun dan saat ini sudah 20 triliun disalurkan.
Dan ini lewat langsung ya mereka ya?
Sesuai dengan kebutuhannya biasanya kan kalau bantuan ini kan pasti ada.
Tahun ini kita naikkan lagi KUR itu jadi 253 triliun.
Tahun lalu kan 190 triliun karena pasti yang membutuhkan kan yang mikro.
Dan hari ini kalau nggak salah udah 61% ya diserap.
Dulu kan kita berpikir UMKM itu hanya butuh pembiayaan.
Menteri bisa mengaminkan nih.
Ternyata pada kenyataannya kalau hanya pembiayaan saja, mereka akan berhenti dan nggak bangkit lagi.
Kemudian di sana kita merevisi apa sih, melihat kembali apa sih yang sebenarnya dibutuhkan, ternyata butuh pendampingan.

Persen sekarang sudah berbasis platform digital dan yang juga kan sekarang ada program inilah.
Bangga Buatan Indonesia dan platformnya itu serba digital.
Kita semua sekarang kalau belanja juga lebih banyak online ya, apalagi kalau lockdown.
Apa apa saja kira kira yang selama ini dilakukan untuk istilahnya meningkatkan lah kualitas dari UMKM.
Yang memang sedang naik daun ini, Pak Iqbal.
Kalau di BNI kami framework, kami punya namanya yang kami sebut dengan framework pemberdayaan UMKM, Mbak Desi.
Nah, framework ini belajar di pengalaman kami di masa lalu.
Dulu kan kita berpikir UMKM itu hanya butuh pembiayaan.
Pak Menteri bisa mengaminkan nih.
Ternyata pada kenyataannya kalau hanya pembiayaan saja, mereka akan berhenti dan nggak bangkit lagi.
Kemudian di sana kita merevisi, melihat kembali apa sih yang sebenarnya dibutuhkan, ternyata butuh pendampingan.
nah pendampingan itu harus kita lakukan
Harus kita ikuti dalam siklus hidupnya UMKM, Mbak Desi.
Jadi nggak hanya bisa kita ikuti di saat mereka mulai bis saja.
Tapi dalam sepanjang fase kehidupannya mereka kita harus bantu kawal.
Di online Mbak Desi juga kan bersaing tuh dengan brand-brand besar ya kan.
Karena itu kalau UMKM ya kualitas produknya tidak punya daya saing, terus kapasitas produksi mereka sedikit, itu nggak lama tuh.
Mereka bisa bertahan di online.
Jadi betul seperti Pak Iqbal, pendampingan ya, mengkurasi produk ya, memperbaiki packagingnya, memperbaiki branding.
Dan mengikuti selera pasar juga.
Nah, ini penting.
Jadi kan ada research and developmentnya itu sangat sangat penting ya.
Ini ngomong-ngomong kita kan sekarang berada di ini ada booth di Smesco Indonesia, ini booth namanya BNI Expora ya.
Berkaitan dengan yang naik daun ini.
Kalau kita lihat kan future-nya ke masa depan, apalagi kalau pandemi ini sudah berlalu, Pak Teten.
Berarti kan harus lebih ditingkatkan lagi, digalakan lagi semua yang berbasis digital.
Karena ini berarti bisa bersaing bukan saja secara domestik tapi secara internasional.
Mungkin apa mimpi Pak Teten untuk membuat Smesco ini lebih dari sekedar etalase untuk UMKM kita yang biasanya apa keripik dan dodol.
Harus yang lain-lain yang berkualitas.
Ya, kita ini Smesco kita jadikan dua pusat ya.
Jadi pusat Center of Excellence untuk pengembangan produk UMKM dan model bisnisnya yang inovatif supaya UMKM itu juga bisa bersaing.
Punya daya saing.
Baik di pasar domestik maupun global.
Karena di market online pun sekarang kan kita diserbu kan.
Kita bisa belanja produk-produk online yang harganya bahkan bisa lebih murah.
Nah, sekarang UMKM kita.
Nah, yang kita harus percepat transformasi digitalisasi itu.
Yang kedua ini memang Smesco tempat kamar dagangnya UMKM lah. Ya.
Kita juga secara online, termasuk yang global.
Jadi kita sekarang menghubungkan dengan BNI juga ya, bagaimana produk-produk retail ekspor UMKM ini.
Karena sekarang ini kan dunia ini sudah terhubung, Mbak Desi, dengan teknologi digital ini.
Jadi selera orang di dunia bisa sama.
Yang belanja itu bukan distributor lagi.
Konsumen langsung ke produsen.
Jadi konsumen di Eropa langsung beli batik di Jawa.
Nah, ini kan retail.
Nah, ini kita harus perkuat logistik sistemnya.
Nah, makanya BNI Expora ini keren juga konsepnya.
Sebenarnya apa konsep dibalik itu dan kenapa namanya Expora?
Itu berawal dari ketika kami BNI mendapat penugasan.
Untuk lebih mengeksplorasi dan mengeksploitasi jaringan kantor kami di luar negeri.
Mungkin Mbak Desi, Pak Menteri bisa aware kalau kita BNI cukup punya jaringan.
Cabang luar negeri yang cukup mumpuni dan banyak.
Nah, di dasar itu kemudian kami melihat ada opportunity untuk mengembangkan dua ekosistem sekaligus.
Nah, kita melihat.
Jadi orang-orang Indonesia yang tinggal di luar negeri.
Dan BNI punya cabang banyak.
Berapa jumlah cabangnya?
Bisa reseller. Nah.
Nah, kemudian kita juga ditugaskan untuk membuka lebih banyak cabang lagi.
Jadi kita berpikir kalau memang seperti itu mau nggak mau kita harus garap secara ekosistem.
Karena UMKM ini nggak mungkin garap ketengan ya, Pak Menteri ya.
Jadi kita harus garap mereka dalam satu kesatuan.
Nah, berawal dari sanalah kemudian kita melihat ada nama ekspor dan diaspora.
Kayaknya keren juga kalau di merge, di combine jadi Expora.
Dan muncullah nama Expora ini.
Nah, karena ekosistem dia target adalah ekspor dan diaspora.
Maka semua aktivitas ekspor ini mengarah ke sana.
Kalau kita bicara ekspor mungkin Pak Menteri paham sekali.
Di sana kan setidaknya tiga komponen ya.
Tiga target market, Mbak Desi ya.
Ada eksporter mapan.
Ya mungkin jumlah kita masih belum banyak Pak Menteri ya.
baru empat puluh delapan persen

Tapi kita punya dua lagi yang besar.
Kalau nggak salah Pak Menteri targetnya 500 ribu ya sampai tahun 2024 nanti.
Kemudian, nah ini yang menarik nih.
Kita ternyata selama ini, Mbak Desi, cukup banyak.
Pelaku UMKM menjadi pendukung ekspor.
Jadi mereka nggak langsung ekspor.
Tapi mereka menjadi subkomponen atau subproduk dari eksportir.
Contoh di Karawang misalkan.
Atau produk pisang yang di apa.
Atau produk mangga ya, Pak Menteri ya.
Jadi cukup banyak produk kita.
Produk pelaku UMKM yang ternyata bisa di-combine, diagregat oleh eksportirnya.
Nah, itu yang menjadi target kami.
Pak Iqbal, ini kan berarti kita sudah harus berpikir secara jangka panjang ya.
Dan UMKM kita juga mau tidak mau kan harus siap dinaikkan kelas lah.
Kualitasnya, tapi produknya, tapi juga pemahaman terhadap apa yang dibutuhkan.
Ini bagaimana dalam strategi kerangka Ekspora ini?
Jadi apa apa kira kira yang bisa difokuskan supaya produk produk UMKM kita bukan saja bersaing.
Tapi bisa membawa nilai tambah yang jauh lebih dari yang sekarang.
Kami untuk ekspor, kami membidik sekarang yang memang potensi ada.
Misalnya dukungan bahan baku ada.
Market demandnya ada.
Nah, ini yang kita langsung grab.
Contohnya apa apa saja?
Kalau Indonesia kan biasanya tekstil, sepatu dan itu kan menjadi.
Menurut saya kita harus balik lagi apa yang menjadi keunggulan domestik kita.
Ya, misalnya di sektor kelautan.
Kita dari mulai rumput laut, ikan tangkap, mau budidaya, market luarnya itu unlimited lah.
Ya, saya sudah ketemu dengan para eksportir ikan dan lain sebagainya.
Dunia sekarang minta.
Nah, tapi kan supply chain-nya belum rapi.
Misalnya bahan bakunya belum terintegrasi dengan food processingnya, pembiayaan dan lain sebagainya.
Karena di situ kualitas standar produksi itu kalau ekspor harus betul-betul.
Terus saya kira banyak.
Briket aja misalnya ya.
Untuk keperluan Barbecue. barbecue ya.
Kalau di Timur Tengah kan untuk merokok shisha.
Besar sekali permintaannya.
Tapi itu supply chain-nya.
Nah, juga yang paling potensial itu adalah buah tropik sama herbal.
Yang saya lihat justru Thailand dari dulu mereka.
Buah kaleng mereka.
Nah, jadi betul.
Jadi kan basisnya kan usaha mikro.
Jadi harus ada agregasi.
Agregasi, konsolidasi produk, kurasi produk, standarisasi.
Lalu hubungkan dukungan sistem logistiknya.
Dan jumlah diaspora kita di luar negeri kan juga lumayan ya.
Sekarang dengan ekosistem digital kan sistem logistiknya relatif lebih aman.
Nah, yang kita perlukan.
Diaspora kita itu menjadi reseller produk produk UMKM di market digital di luar negeri.
Nah, tinggal kita dukungan suplai barangnya ya.
Sama gudang di sana.
Seperti bagaimana misalnya produk Cina masuk ke Indonesia kan juga seperti itu.
Ya, bagaimana Pak Iqbal?
Apalagi kan BNI kan hadir di berapa jumlah negara di mana BNI hadir sekarang?
Kami ada di New York, Tokyo, Seoul, London, Hong Kong, Singapura.
Dan bakal nambah-nambah lagi cabang-cabang.
Paling ini kan semua kota-kota besar ya dengan kekuatan ekonomi yang cukup tinggi.
Kira kira apa yang menjadi bisa jadi sangat prospektif ya bagi ekspor ekspor UMKM Indonesia?
Kalau sekarang contoh kemarin, mungkin ada menarik ya Mbak Desya.
Ternyata kita, kalau kita lihat banyak produk kita yang kita unggul dan negara nggak punya.
Itu kita dominan.
Nggak ada yang milik.
Makanya kita dijajah karena itu.
Furniture, furniture. Art furniture ya, Home decor lah.
Kita juga di BNI kita mengkurasi salah satu eksportir terbesar mebel ke Amerika.
Dan itu sekarang mereka udah masuk ke nggak lagi lewat apa, nggak lagi lewat resell apa distributor sana, tapi udah masuk ke downstreamnya.
Karena mereka berpikir, Pak, ini mumpung China dan Amerika lagi.

Singapura, China nggak masuk, kita harus masuk.
Jangan sampai Vietnam masuk.
Dan itu sudah terbukti, Mbak Desi.
Jadi kami baru pilot ini sejak Juni. Oh, Juni tahun.
2021 ini. Baru mungkin baru 2-3 bulan, 3 bulan terakhir.
Ini, Mbak Desi. Krisis membuat ini kreativitas semakin. Dan puji.
Alhamdulillah syukur ya, kita dalam 3 bulan ini kami sudah mengucurkan kredit ekspor 1 triliun.
100 pelaku UMKM yang skala ekspor. Ini.
Pak Iqbal, apa peran BNI tadi kan pendampingan itu sangat penting.
Berarti kan ada pendampingan yang agak berbeda ya dalam hal ini.
Karena mau tidak mau kan BNI juga harus profit dong.
Sebenarnya bukan tujuannya bukan mensubsidi kan.
Tapi justru meningkatkan kelas dari nasabah yang selama ini dibantu.
Jadi memang yang cara berpikir, mindset yang kita robah sekarang, Mbak Desi.
Jadi cara kita mengkurasi seperti Bang sampaikan tadi.
Atau mendampingi UMKM tidak lagi dalam konsep belas kasihan ya Pak Menteri ya, tapi.
Konsep bagaimana kita menjadikan teman-teman di UMKM ini betul-betul jadi entrepreneur dan komersial gitu.
Sehingga mereka punya motivasi untuk sustainable.
Ini sudah beda ini cara pelatihan dan cara pendekatannya.
Jadi kan kita ingin juga UMKM-nya bertransformasi lah.
Dari yang kita ingin ke depan yang produk UMKM itu yang berbasis kreativitas dan juga inovasi teknologi.
Supaya kita nggak terus seperti Mbak Desi bilang keripik, kerupuk, donat.
Dodol gitu.
Walaupun nggak ada salahnya juga.
Nggak salah, tapi kan kita harus bertransformasi yang punya value.
Dan kita harus mengarahkan UMKM kita juga menjadi bagian daripada industri.
Iya, dan jangan mikro terus, jadi lebih Industri.
Seperti UMKM di Jepang, di Korea, di China.
UMKM ini sudah menjadi bagian dari rantai pasok industri nya.
Industri nasional atau global.
Nah, karena itu maka kemitraan ya.
Usaha besar dengan usaha kecil.
Dengan BUMN ini yang sedang kita rintis.
Supaya UMKM dan usaha besar ini nggak compete.
Saling mendukung.
Sehingga kalau misalnya industrinya go global, ekspor UMKM-nya akan naik.
Jadi tadi yang bilang kan kenyataannya UMKM menjadi supplier bahan baku.
Suku cadang atau bahan penolongnya.
Sekarang bisa jadi main playernya.
Jadi kita mindset bisnis UMKM-nya memang yang kita mau rubah.
Bahwa mereka bukan lagi usaha mikro dan stagnan.
Tapi harus berpikir bagaimana scaling up.
Iya, jadi kesannya bukan sesuatu yang diperlu belas kasihan dan usaha yang.
Tapi betul-betul seperti butik ya.
Kalau butik kan biasanya harganya lebih mahal, kualitasnya bagus, barang barangnya unik.
Kira-kira dalam ini semua ekosistem ini apa kontribusi BNI Expora?
Ada targetnya sendiri dan juga sudah berapa yang bergabung sekarang dalam Expora?
Jadi kami baru pilot ini sejak Juni. Oh, Juni tahun 2021 ini. Baru.
Mungkin baru 2-3 bulan, 3 bulan terakhir nih.
Krisis membuat ini kreativitas semakin.
Dan puji.
Alhamdulillah syukur ya.
Kita dalam 3 bulan ini kami sudah mengucurkan kredit ekspor 1 triliun.
Untuk 100 pelaku UMKM yang skala ekspor.
Ini sejak bulan Juni.
Baru 3 bulan ini. Kita sekarang bulan September. Iya.
Ini kami dibantu.
Sangat dibantu oleh Pak Teten dan tim, terutama teman-teman Smesco.
Karena itu kita kurasinya kami dapat dari timnya kementerian.
Kemudian kita dalamin di sana.
Terus kita juga sudah lebih dari 700 pelaku UMKM.
Yang kami dampingi pelatihan.
Kemudian kita berikan tingkatkan kapabilitasnya.
Dan sekarang mereka sudah onboarding di e-commerce e-commerce yang.
Jadi sudah online semua onboarding.
Ada targetnya akhir tahun berapa?
Ini kalau dalam 4 bulan saja sudah.
Kalau Pak Menteri pengennya 500 ribu UMKM Ekspor baru. Ekspor baru.
Luar biasa karena memang e-commerce kan tadi disebut Pak Teten ya.
Tapi kalau sekarang pelakunya juga semakin banyak dan semakin digital minded.
Ini sebenarnya keuntungan cukup besar juga bagi BNI.
Apa tapi challenge nya selama ini?
Karena kan ada perubahan mindset.
Apalagi ya biasanya UMKM kita kan juga dari segi SDM nya masih banyak yang perlu diperbaiki.
Sebenarnya kita bersyukur juga, mohon maaf tanpa bersyukur pandemi ini merubah cara berpikir kita.
Dulunya kan adopsi digital susah ya, Pak Menteri.
Kita Sekarang nggak ada pilihan.
Sekarang nggak ada pilihan, they have to do it.
Jadi sekarang dengan pandemi ini memaksa semua orang beralih ke cara kerja baru.
Nah, ini yang menarik.
Dulu kita memaksa UMKM untuk melihat pakai digital saja mereka susah.
sekarang mereka sudah mau ngapok
Sekarang mereka tidak bisa apa-apa tanpa.
Nah, ini menarik, ini menarik.
Jadi kalau challenge utama pasti mindset.
Di mana teman-teman ini berpikir bahwasannya dia harus keluar dari zona nyamannya.
Selama ini. Karena jujur Pak.
Menteri, Mbak Desi, kalau dalam pandemi kan banyak stimulus yang turun kepada pelaku UMKM.
Nah, di satu sisi kadang stimulus yang terlalu banyak juga kadang-kadang membuat ada rasa malas.
Nah, itu yang kita coba dorong supaya teman-teman pelaku UMKM keluar dari zona zona ini dan mereka lebih mau survive untuk bangkit.
Dan syukurnya teman-teman kita punya optimisme seperti itu. Kelihatan.
Tapi optimis tahun 2024 bisa 30 juta yang bisa.
Kami optimis, artinya yang disasar kan yang mikro.
Karena kondisi dan saya kira pasca pandemi pun kan tren market itu ke digital.
Dan market kita nanti terbesar di Asia Tenggara.
Market digital. Jadi 2025 itu sekitar 1.700 triliun.
Triliun. Kalau sekarang hanya berapa?
Sekarang 600-an lah.
Jadi bisa tiga kali.
Lipat sendiri. Tiga lipatnya.
Nah, tiga handicapnya menurut saya di digital itu.
Yang pertama itu memang literasi digital. Ini perlu pendampingan ya.
Terutama yang mikro, yang SDM-nya terbatas.
Tapi kita juga bisa mengembangkan reseller reseller dari anak anak muda yang bisa menjual produk UMKM di online.
Dan tidak perlu diajarkan lagi.
Tidak perlu diajarkan.
Mereka sangat.
Yang kedua, kapasitas produksi.
Yang ketiga kualitas.
Nah, kapasitas ini kalau mereka masuk ke pasar yang besar, apalagi global.
Tapi kalau kapasitasnya nggak cukup, begitu mereka nggak bisa memenuhi permintaan.
Tiba-tiba jumlah ordernya meningkat karena.
Jadi tiga hal itu saya kira fokus.
Kalau infrastruktur di dalam negeri saya kira udah relatif bagus ya.
Nah, dengan dukungan logistik, sistem logistik.
Supaya biaya pengirimannya juga masuk.
Nah, karena itu kami juga sekarang dengan BNI yang.
Sekarang tidak harus punya izin dulu ekspor kan.
Itu masih bisa. Bisa.
Tapi sehari bisa seberapa kali pengiriman.
Nah, yang 700 sekarang ini kan sudah 700 yang masuk ke platform.
Ini kira-kira latar belakangnya, profilnya.
Dan mungkin ini kan idealnya seluruh Indonesia ya.
Bukan hanya para milenial yang memang digital minded.
Siapa siapa saja mereka dan apa yang mereka hasilkan?
Beragam ya, Mbak Desi.
Kita ada yang dari kopi, ada yang tanaman hias, ada kerajinan.
Oh, tanaman hias juga ya?
Juga ada taman hias.
Sudah ekspor kemarin.
Juga Pak Menteri lihat. 3 triliun, Pak.
3 triliun tanaman hias. Tanaman hias.
Banyak ternyata banyak produk-produk kita yang kita selama ini nggak aware gitu, nggak tahu.
Ternyata itu diminati oleh pasar pasar luar.
Jadi yang Pak bilang tadi.
Jadi digitalisasi ini membuka kesempatan kita untuk melakukan business matchmaking.
Dengan kalau istilahnya pendekatan B2B2C.
Jadi secara bisnis.
Jadi kita bisa nangkep peluang itu end to end gitu, Mbak Desi.
Nah, ini yang menarik dari ini.
Ini waktunya sudah hampir habis.
Tapi mungkin keinginan ke depan bagaimana mempererat kembali kerjasama khususnya antara pemerintah dan Bank Himbara seperti BNI ini.
Apa kira kira yang masih.
Karena ini kan masih dalam pilot project lah kalau kita lihat ya.
Dan mimpinya untuk 2024 ini seperti apa?
Misalnya kan saya diminta untuk ngegejot ekspor ya UMKM.
Nah, karena itu kami membidik dan saya kira perlu didukung pembiayaan dan logistik sistemnya.
Untuk potensi potensi yang bisa diekspor dan market demandnya ada.
Nah, ini kita fokuskan.
Tapi di sisi lain kan juga ke depan kita harus mengembangkan, mentransformasi UMKM kita menjadi bagian dari rantai pasok industri nasional dan global.
Supaya ekspornya melesat.
Karena UMKM nggak bisa sendirian.
Ya, ini harus bersama-sama dengan industri.
Harus masuk dalam skala industri.
Harus, apalagi kita merupakan tulang punggung dari perekonomian Indonesia.
Apa Pak Iqbal kira-kira yang masih perlu diperbaiki, yang masih perlu dievaluasi lah dalam kerjasama selama ini?
Mbak Desi, Pak Menteri, ini kan proses bereksperimen.
Jadi eksperimentasi ini dan kolaborasi nggak boleh berhenti.
Karena untuk menggarap UMKM ini nggak bisa sendiri.
Kami di perbankan keterbatasan kami paling dalam pembiayaan.
Tapi kami harus bergandengan tangan dengan timnya Pak Menteri.
Kemudian institusi lain. Selama ini bagus kerjasamanya, kolaborasinya. Bagus sekali dengan bea cukai.
Dengan pajak, dengan industri swasta, bahkan e-commerce, marketplace.
Kita gandeng semua.
Dan ini sudah mulai memberikan hasilnya.
Dan kami yakin kalau terus kita dorong bersama-sama.
Maka akan memberikan masa depan yang cerah buat UMKM kita.
Yang tadi 500 ribu eksportir baru, kebetulan yang tadi dicita-citakan oleh Pak Menteri.
Dan itu akan memberikan dampak yang sangat luar biasa buat perekonomian kita, Mbak.
Dan penting sekali bagi kita juga konsumen Indonesia untuk mendukung.
Kita bangga buatan Indonesia.
Pak Teten, terima kasih banyak.
Saya rasa perlu di ini kita berdiskusi lagi karena masih banyak ya bisa kita tanyakan mengenai UMKM ini.
Pak Iqbal, sukses dengan BNI Exporanya.
Dan semoga semakin laku ya produk-produk Indonesia di luar negeri, di mancanegara.
Kita mas, saya rasa perlu mendengarkan testimoni dari para pelaku UMKM kita.
Apa saja manfaat yang mereka miliki dengan ikut dalam platform BNI Expora ini.
Sekali lagi terima kasih.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Produk-produk saya, di main bisnis saya sebenarnya wood carving, Mas.
Ini produk-produk yang karya Kadek sendiri atau didapatkan dari para seniman-seniman yang lain? Bagaimana?
Of course sih, itu dari desain saya.
Di daerah Solo itu ada satu daerah namanya yang khusus pengrajin-pengrajin dari rotan.
Jadi mengerjakan barang-barang dari rotan.
Nah, dari situlah saya berpikir bagaimana mengolah rotan-rotan ini menjadi produk-produk dengan nilai ekonomis yang tinggi.

menghiasan utama hfeed out ini adalah amino mudanya ikut dari rotan ada tender of theshiqis yang dat lena slash hutka ini ini

Bagaimana memperkuat UMKM, usaha mikro kecil dan
Kalau kita memperkuat UMKM, pasti kita akan memperkuat perekonomian Indonesia.
Nah, salah satu cara bagaimana kita bisa mendukung UMKM adalah membuka peluang pasar khususnya bagi pelaku UMKM di Indonesia.
Apalagi dengan melakukan ekspor ke luar negeri.
Dengan demikian bisa mendapatkan devisa dan nilai tambah yang lebih.
Nah, kita akan berbicara dengan dua pelaku UMKM yang sudah berhasil ya menembus pasar internasional.
Berkat kerjasama dengan BNI Expora.
Benny, Expora adalah wadah untuk mempermudah para UMKM melakukan ekspor ke mancanegara.
Ada Kadek dari Denpasar.
Kadek dari usaha namanya.
Kabar?
Halo Mbak Desi. Sehat, Kadek?
Nama company saya Bali Park.
Dan kita juga ditemani lewat Zoom tentu saja Reza.
Reza ada di Solo dengan nama perusahaannya itu Aryasena.
Halo Mbak Desi.
Kabar baik dari Solo.
Baik, kita ya senang sekali.
Ini ada dua pelaku.
Masih muda, masih milenial, tapi ternyata sudah berhasil menembus pasar internasional.
Mulai dari Anda Kadek, saya lihat itu di belakang barang-barangnya bagus.
Coba Bali Parcel ini apa-apa saja kira-kira fokus produk-produknya dan ke mana saja diekspor?
Seperti di belakang ini, produk-produk saya, di main bisnis saya sebenarnya wood carving.

Wood art ya. Ini produk-produk yang karya.
Karya Kadek sendiri atau didapatkan dari para seniman-seniman yang lain? Atau bagaimana?
Of course sih, itu dari desain saya dan desain ya. Dari
Saya kebetulan orang seni ya, keturunan seni dari bapak saya.
Jadi saya mengembangkan itu.
Awalnya saya pas remaja itu melihat di Ubud banyak art shop yang mereka menunggu kedatangan tamu yang harus datang.
Di sana saya berpikir, gimana cara biar tidak menunggu.
Dan saya membuat website sendiri.
Kebetulan saya tamatan IT.
Pertama kali saya dapat bayar dari Prancis waktu itu.
Setelah itu saya kembangkan lagi produk-produk saya.
Jadi dapat ini customer dari Prancis waktu itu yang melihat karya Kadek dari websitenya.
Cara memesannya waktu itu bagaimana?
Saya dari pertama buat website itu sudah ada sistem.
Itu web shopping cart.
Sistemnya lewat database.
Jadi seperti marketplace yang sekarang.
Habis itu kita continue.
Sampai pertama 2000 years.
Up, up sampai kontainer.
Dan happy ya customernya ya?
Sebelum balik lagi ke Kadek.
Ini saya lihat di belakang ada semacam basketry ya.
Wicker dan lain sebagainya.
Bisa cerita sedikit mengenai usaha Reza Aryasena?
Bagaimana pertama kali didirikan?
Dan bagaimana hasil usahanya sekarang?
Di daerah Solo itu.
Ada satu daerah namanya.
yang khusus pengrajin-pengrajin dari rotan.
Jadi mengerjakan barang-barang dari rotan.
Seperti kita tahu, rotan itu kan merupakan
Salah satu sumber komoditas alam Indonesia ya.
Benar-benar asli dari sini dan nggak ada bahannya di negara lain.
Nah, dari situlah saya berpikir.
Bagaimana mengolah rotan-rotan ini menjadi produk-produk.
Dengan nilai ekonomis yang tinggi.
Nah, seperti itu Mbak Desi.
Jadi ini rotan-rotannya Reza desain sendiri?
Karena saya kan senang sekali ya.
Dengan pernak-pernik dari dekorasi rumah.
Terus waktu itu saya mulai membuat item-item rotan.
Kayak bikin kursi, desain sendiri kursi, meja, seperti itu.
Lalu berkembang dengan home dekorasinya.
Kayak basket-basket seperti yang di belakang ini.
Ada planter, laundry basket, sampai lampu, wall decoration.
Ternyata itu respon pasar di Eropa dan Amerika itu bagus-bagus sekali.
Pertama kali waktu menjual itu kepada siapa, Reza?
Atau dari awal apakah punya toko yang dikelola?
Atau seperti tadi Kadek yang mulainya dari punya website sendiri?
Kalau saya mulai dari bikin website.
Dari website itu dapat buyer pertama kali dari Itali.
Saya masih ingat namanya tuh Mr. Claudio Bosari.
Apa yang dibeli?
Feed container pakainya LC.
Eh, bukan, 20 feet.
Itu apa apa saja isinya?
Itu mix item kursi, meja, basket gitu.
Masih ini, masih ingat ya sampai sekarang.
Tahun berapa, Reza?
sekitar tahun dua ribu empat
Nah, kalau sekarang ke negara-negara mana?
Mana yang paling menjadi pasar yang terbesar bagi produk-produk yang Reza produksi?
Eropa masih yang paling kuat.
Eropa masih yang paling menggemari produk-produk rotan handmade kita.
Kita yang kirim rutin itu ke Prancis, Jerman, Belanda, UK,
Reza dan Kadek, wish list ke depan seperti apa?
Apa saja bantuan yang ingin didapatkan khususnya dari pemerintah maupun perbankan dalam mengembangkan bisnisnya supaya lebih sukses lagi?
Terima kasih, Mbak Desi.
Saya sih berharap dengan adanya program Ekspora dari BNI ini akan lebih terbuka peluang pasar.
Tidak hanya ke Eropa atau Amerika.
Bahkan ini pertama kali saya dapat buyer dari Korea Selatan itu lewat BNI Expora.
Iya, Semoga ke depannya bisa lebih apa namanya, lebih luas lagi.
Iya, Kadek bagaimana? Apa kira-kira yang wishlistnya?
Dengan adanya BNI Expora ini, saya berharap untuk ke depannya lagi ada business matching yang sudah pernah.
Diberikan kesempatan ke kami seperti yang kemarin ke Korsel juga.
Harapannya mungkin ke negara-negara lain untuk meningkatkan, menambah customer lagi lewat BNI Expora ini.
Ya mungkin business matching lagi ditambah dengan bukan hanya di Korsel saja, tapi di negara lain.
Gitu. Iya, kita masih ada satu lagi yang kita akan ajak bicara.
Siapa dia? Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Salah satu tugas dan misi kami adalah tentunya membantu terutama debitur BNI, nasabah-nasabah BNI yang bergerak di UMKM untuk memasuki pasar internasional.
Ya, kita lanjutkan Insight with Desi Anwar. Topik kita kali ini bagaimana membantu memperkuat UMKM Indonesia.
Salah satunya adalah memperlancar dan mempermudah bagi para UMKM untuk melakukan ekspor.
Dan tentu saja dalam hal ini peran bank ya bisa sangat-sangat membantu.
Dan kita lihat bahwa BNI Expora membuat ada program ya yang mempermudah bagi para UMKM untuk melakukan ekspor ke seluruh dunia.
Khususnya di mana mereka BNI memiliki cabang.
Nah, salah satu yang menjadi tujuan ekspor bagi para UMKM Indonesia adalah ke Korea Selatan.
Saat ini saya sudah bergabung bersama Anis Fu ya dari BNI cabang Korea Selatan.
Khususnya General Manager-nya ya. Pak Anies Fu, apa kabar?
Baik, Mbak Desi, annyeonghaseyo. Nah.
Pak Anies Fu, tadi saya berbicara dengan Menteri Koperasi dan UMKM dan juga dengan dua pelaku UMKM.
Satu dari Denpasar, satu dari Solo yang mengatakan bahwa sangat terbantu ya dengan adanya asistensi atau bantuan.
Untuk memperlancar.
Ekspor mereka lewat BNI Ekspora.
Ngomong-ngomong, ada berapa jumlah UMKM yang ditangani oleh cabang Korea Selatan?
Pak Nisfu sekarang?
Baik, Mbak Desi. Jadi BNI Seoul ini merupakan satu-satunya perbankan Indonesia yang ada di Korea Selatan.
Nah, salah satu tugas dan misi kami adalah tentunya membantu, terutama debitur BNI.
Nasabah-nasabah BNI yang bergerak di UMKM.
Untuk memasuki pasar internasional.
terutama untuk bisa masuk di pasar Korea Selatan tentunya.
Jadi dari sekian banyak debitur BNI, khususnya UMKM, nah BNI Seoul itu ikut berperan membantu untuk mencarikan calon-calon potensial buyer di Korea Selatan.
Nah, keberadaan kami ini adalah sebagai penghubung.
Nah, kami dengan bekerja sama dengan KBRI melalui atase perdagangan.
Kemudian juga dengan Asosiasi Importir Korea.
Nah, kita telah berhasil kemarin akhir Juli kita melakukan ikut membawa sekitar 5 sampai 10 debitur BNI untuk kita carikan, lakukan business matching.
Business matching ya namanya ya, mencari pembeli ya khususnya di Korea Selatan.
Nah, alhamdulillah dua dari debitur itu informasi yang kami peroleh sudah terjadi transaksi.
Mbak Desi. Nah, ini salah satu peran kami dalam rangka untuk membawa UMKM go global, khususnya untuk memasuki pasar Korea.
Nah, seberapa besar tantangannya dan seberapa terbuka sih sebenarnya pasar Korea Selatan khususnya untuk produk-produk Indonesia?
Ini sebenarnya menarik ya, Mbak Desi.
Apa namanya, sebenarnya kita punya produk-produk yang terutama yang produk-produk.

nah ini yang mungkin setelah covid sembilan belas ini ada sedikit yang menarik ya mbak desi
Ini ada sedikit pergeseran demand dari masyarakat Korea.
Jadi dengan kebijakan work from home itu mereka lebih banyak di rumah tentunya.
Nah, tentunya salah satu permintaan yang cukup banyak adalah home decor.
Nah, dari beberapa debitur kita itu mempunyai produk-produk yang sangat-sangat bagus.
Nah, ini yang kita coba untuk mencari peluang dan potensi buyer dari Korea.
Dan tentunya kita bekerjasama dengan KBRI dan asosiasi.

Ke depannya kita akan melakukan signing MOU antara BNI dengan Koima.
Nah, itu ke depannya saya yakin ini akan membuka peluang sebesar-besarnya untuk para UMKM untuk masuk ke pasar Korea.
Jadi home decor ya kelihatannya salah satu yang diminati.
Karena kita kan memiliki begitu banyak sekali produk-produk khususnya yang ini ya local products.
Yang sebenarnya bisa dipasarkan ya di Korea Selatan.

Ada tiga sebenarnya.
Pertama home decor, kemudian food and beverage, nah, kemudian kopi.
Selama ini memang komoditas yang sudah aktif seperti batu bara, kemudian kayu lapis.
Nah, kita sekarang fokus untuk produk-produk UMKM, Mbak Desi.
Nah, ini yang kita coba untuk bisa berkiprah.

Karena kita juga tahu dari beberapa debitur kita, contohnya.
karena kita juga tahu dari beberapa produk produk yang ada di pasar internasional khususnya pasar korea

di Bali, Bali Parcel itu sudah bisa menembus pasar Korea.
Nah, kita harapkan nasabah-nasabah BNI lainnya yang punya produk lainnya bisa juga ikut andil menembus pasar Korea.
Terima kasih banyak sekali lagi Kadek dari Denpasar.
terima kasih telah bergabung bersama insight with desi anwar and demikianiri dan denet
dan jokes biar mem city anwar dan ada juga soeul
Anwar. Dengan demikian berakhirlah Insight with Desi Anwar kali ini.
Penting ya bagi kita semua juga untuk mendukung usaha UMKM.
Dan mungkin di antara kita juga banyak yang ingin masuk ke dalam bisnis UMKM.
Apalagi kalau misalnya kita bisa menembus pasar internasional.
Dampaknya terhadap perekonomian Indonesia itu juga akan sangat sangat positif.
Demikian Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa masih suasana COVID, rajin cuci tangan, gunakan masker.
Hindari kerumunan dan jangan lupa stay safe.
Terima kasih Anda baru saja menyaksikan Insight with Desi Anwar.